Pangan merupakan kebutuhan dasar manusia yang harus dipenuhi setiap saat.
Ketersediaan pangan yang terbatas dapat menciptakan ketidakstabilan ekonomi dan gejolak sosial.
Berangkat dari pemikiran semua individu berhak mendapat bahan pangan berkualitas.
Nisa Wargadipura mendirikan pesantren ekologi Atorik.
Bersama sang suami, ia mengelola pesantren yang didirikan pada 2008 di Cimurugul, Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Dengan memberi santri ilmu agama sekaligus ilmu pertanian berbasis kearifan lokal.
Di pesantren tersebut, santri tak hanya diajari ilmu agama, tetapi juga cara bertani dan pengolahannya.
Para santri yang belajar di pesantren sudah terbiasa terjun ke sawah dan perkebunan untuk bercocok tanam.
Mereka juga dibiasakan tidak mengusik hewan yang hidup di sekitar pesantren.
Semua proses dijalankan secara tradisional untuk mempertahankan nilai alaminya.
Nisa berusaha menghadirkan sistem pertanian yang tahan cuaca ekstrim, perubahan iklim, dan bencana gagal panen.
Beberapa jenis tanaman yang ia tanam bersama santri antara lain legum, serelia, dan labu.
Ya, anak-anak santri seharusnya mendapatkan.
Bukan hanya ilmu Al-Quran saja.
Tetapi dia juga harus mendapatkan ilmu untuk bertahan hidup.
Nah, ilmu bertahan hidup inilah yang harus didapatkan juga secara menyeluruh oleh anak-anak santri.
Maka di pesantren ini kami mengadakan satu buah ekosistem ya, ekosistem.
Yang di mana anak-anak ini mendapatkan
Asupan otak iya, dan asupan gizi juga iya gitu.
Nisa mencoba menanamkan nilai keagamaan dan ekologi kepada santrinya.
Dengan harapan dapat memenuhi kebutuhan hidup dengan mengandalkan alam.
Para santri juga diajari cara menghasilkan uang dengan mengolah sayur, buah, dan aneka tanaman.
Mereka belajar mulai pembibitan, pengolahan lahan, pemupukan, panen, hingga cara memasak hasil panen.
Produk pertanian Pondok Pesantren Ekologi Atorik bisa digunakan untuk mencukupi kebutuhan santri.
Bukan hanya itu, produk pertanian yang dihasilkan juga mulai dipasarkan kepada masyarakat luas.
Tak jarang konsumennya langsung datang untuk membeli.
Kalau bahan pangan ininya seringnya lidah buaya, terus kayak selai pisang, terus kayak apa bahan-bahan minuman kayak rosella.
Terus kayak Apa tuh? Sereh ya. Sereh sama apa yang di rumah nggak ada, kita carinya di sini.
Sekalian juga bisa belajar, bersilaturahmi juga dengan orang-orang sini.
Nisa juga tak pelit membagikan ilmunya kepada masyarakat tentang cara bertani di halaman sendiri.
Pondok Pesantren Ekologi Atorik yang dikelola Nisa Wargadipura menjadi salah satu contoh upaya mengelola pangan secara mandiri.
Para santri pun mendapat pengetahuan kebutuhan hidup sehari-hari masyarakat bisa dihasilkan dengan berkebun di sekitar rumah tanpa modal besar.
Deden Radian, Garut, Jawa Barat.